Kita ke dalam negeri, mobil formula buatan mahasiswa Universitas Gadjah Mada.
Maju ke kompetisi internasional di Jepang akhir Agustus ini.
UGM berharap mampu mencetak prestasi lebih baik dari tahun-tahun sebelumnya.
Mobil formula buatan mahasiswa Universitas Gadjah Mada ini.
Melaju di depan gedung Balairung.
Menjadi tim pertama dari Indonesia yang berlaga di ajang perlombaan.
Formula tingkat mahasiswa pada tahun 2010.
UGM berharap menyabat penghargaan lebih baik dari tahun sebelumnya.
Pada kompetisi di Jepang akhir Agustus nanti.
Atau Komunitas Insinyur Otomotif Internasional.
Mobil Formula generasi ke-8 ini merupakan perwujudan dari hasil riset.
Sejak Bima Sakti Racing Team didirikan 26 November 2010 lalu.
Mobil ini diklaim lebih ringan, lincah, aerodinamis, serta ergonomis.
Pada bagian kokpit untuk mempermudah pengendalian mobil dan kenyamanan pebalap.
Mobil ini itu dibentuk atau dibuat berdasarkan riset-riset dari tahun 2010.
Jadi kita itu sudah melakukan riset dari tahun 2000.
Kemudian kami gabungkan semuanya, Pak.
Jadi kami gabungkan menjadi satu sehingga terbentuklah mobil 2019 ini.
Di mana mobil ini mempunyai kecepatan maksimum itu 95 km per jam.
Perjuangan tim Bima Sakti untuk menjadi yang terbaik.
Tak semudah membalikan telapak tangan.
pasalnya indonesia juga memiliki kecepatan yang terbaik
Menghadapi tim-tim tangguh dari berbagai belahan dunia.
Mulai dari negara-negara di Eropa, Tiongkok, dan tuan rumah Jepang.
Di awal-awal target kami kan hanya sekedar kita bisa lolos di technical inspection.
Kemudian ikut beberapa dynamic event dan itu sudah kita lampaui.
Kemudian mulai tahun 2016 sudah kita targetkan harus tuntas mengikuti semua event.
Yaitu memutari sirkuit sampai 20 kali dan itu sudah kita.
Penuhi target itu.
Pada tahun 2018, Bima Sakti memperoleh prestasi gemilang dari kompetisi serupa.
Yaitu peringkat 3 Business Presentation Event.
Di mana mahasiswa harus mempresentasikan karya mobilnya.
Bila nanti dipinang oleh industri otomotif.
Dalam event yang sama, Bima Sakti juga menjadi juara pertama endurance dari Asia Tenggara.
Dan meraih sejumlah penghargaan lainnya.
Dalam peluncuran yang dilakukan Rabu sore,
Mobil Formula bernomor 22 ini yakin bisa mengukir prestasi lebih baik dari tahun-tahun sebelumnya.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.